Ini adalah kategori urban, mobil hemat energi.
Dalam kompetisi kali ini, mobil kategori urban ini menjadi idola.
Karena mobil buatan anak Indonesia ini mampu berada di urutan nomor 1.
Di kelas kompetisi internasional.
Urban konsep, mobil mungil hemat energi dengan 4 roda ini.
Menjadi primadona di kelasnya.
Urban Concept hadir dengan kategori gasoline, etanol, dan listrik.
Urban konsep hemat energi satu ini tidak hanya leading di kelas nasional,
Tapi juga internasional.
Indonesia termasuk paling aktif.
Buktinya Indonesia bisa menjuarai juara dunia kan di Inggris.
Di mana dari ITS, dari UPI. Itu.
Jadi sebenarnya sudah menjelaskan gimana level dari universitas di Indonesia.
Bersaing universitas di dunia itu bisa juara.
Satu itu. 3, 2, 1. Akibat pandemi COVID-19, kompetisi mobil hemat energi tahun ini
Hanya diikuti oleh 24 peserta dari sejumlah universitas negeri di Indonesia.
Lebih sedikit dari tahun 2019 yang mencapai 80 peserta.
Kompetisi mobil hemat energi menjadi satu-satunya ajang kompetisi mobil hemat energi di Indonesia.
Yang mengantarkan pemenangnya mengikuti kompetisi internasional.
Sejumlah peserta menghadapi persoalan distribusi teknologi dan inovasi.
Yang terputus akibat tidak adanya kompetisi offline selama pandemi.
Dampaknya, sejumlah peserta terhenti di sirkuit dengan hasil unfinished.
Karena ada sedikit trouble di pengereman tadi, Mbak.
Sebelum race harus melewati beberapa tahapan seperti pengereman.
Lalu penimbangan berat driver.
Dan kelengkapan kelistrikan pada kendaraan seperti itu, Mbak.
Mungkin hal yang tersulit itu mental teman-teman, Mbak.
Ya, berhubung kita di tahun ini masuk di kelas etanol.
Peserta yang rata-rata adalah mahasiswa aktif ini berharap pemerintah memberi bantuan pendanaan.
Dalam inovasi dan perlombaan kelas nasional atau internasional.
Eka Rima, Gancar Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.